Di Keranji rumahnya si Tatang, kita berlayar sampai ke Monas. Janji itu adalah hutang, harus.
Bayar sampai lunas, fahim tuh? Buka mata kalian, cepat.
Subhanallah, Masya Allah, ini kamarnya bersih banget, indah, enak dilihat, nggak kayak kamar kita. Iya dong, namanya.
ini kenapa kamu berada di rumah saya
Kok sepeda dikubur?
Ustadz, udah kagak bisa dipakai. Ini namanya barang bekas mah kalau kagak dibuang, dikuburin gitu.
Nah, kalau dibakar sangit banyak mana-mana.
Maksud saya, sepeda tuh sayang kalau dikubur. Kenapa nggak dijual aja ke tukang loak ataupun ke bengkel gitu, kan lumayan dapat duit.
Ah, bener.
Iya. Oh iya kalau gitu. Ya udah, saya depan aja.
Saya lagi.
Kak.
Malah mau dijual.
Jangan jadikan hukuman ini menjadi sebuah beban dan tekanan.
Justru jadikan hukuman ini sebagai sebuah penghormatan dari kalian untuk Ustadz Musa yang Mulia Dasantun.
Sebab belum pernah ada sejarahnya siapa pun itu menginap di kamarnya Ustadz Musa yang mulia dasantun.
Jadi kalian harus bangga. Kalianlah anak-anak yang pertama yang bisa menginap di kamarnya Ustadz Musa yang mulia dasantun.
Pasti kamar Ustadz Musa jorok dan berantakan, kotor lagi.
Pasti di kamarnya Ustadz Musa banyak kecoanya nih.
Disuruh masuk malah diri di sini melamun.
Ntar kesambet loh.
Astagfirullahaladzim, jangan dong.
Bukan kalian yang kesambet setan.
Setan yang kesambet sama kalian.
Sekarang waktunya kalian untuk buka mata kalian.
Selamat datang di kamar Ustadz Musa yang mulia dan santun. Ini kamar atau kapal pecah? Jijik ini. Ustadz, itu foto apa? Ustadz udah keriting, keribo. Ini foto Ustadz lah. Ustadz, banyak sampah. Ini kulit jeruk apa nih? Sarang laba-laba. Asik kan? Bajunya gantungan.
Kamu di sini nggak betah.
Eh, dengerin, dengerin ya.
Kalian tuh enak aja kalau ngomong.
Kalian baru boleh kembali ke kamar kalian.
Itu setelah kalian menyelesaikan hukuman.
Dari Ustadz Musa yang mulia dasantun.
Ada pantun mengatakan.
Di keranji rumahnya si Tatang.
Kita berlayar sampai ke Monas.
Janji itu adalah hutang.
Harus dibayar sampai lunas.
Ada pantun mengatakan.
Di keranji rumahnya si Tatang.
Kita berlayar sampai ke Monas.
Janji itu adalah hutang.
Harus dibayar sampai lunas.
Ini kamarnya bersih banget.
Namanya juga kamar Ustadz Musa.
Yang mulia dasantun.
Kalian bilang kamar ustadz berantakan.
Bau dan lain sebagainya.
Ya enggak dong.
Sekarang kalian lihat ke sana.
Di sana ada kasur ya.
Nanti Haikal tidur.
Di sebelah kiri Ustadz Musa.
Sobri tidur di sebelah kanan Ustadz Musa.
kalau nggak gitu
Kalau kalian disatuin.
Nanti bisa perang dunia lagi.
Ustadz, berarti kita boleh langsung tidur.
Eh, jangan dulu.
Kalian harus membantu Ustadz Musa.
Untuk merapikan tempat tidurnya dulu.
Ada merapikan tempat tidur sebelum tidur.
Merupakan sunnah Rasulullah.
Coba kalian rapiin sana.
Sambil merapikan tempat tidurnya.
Apa saja adab sebelum tidur?
Abis itu berwudu.
Dan juga membaca surat Al-Ikhlas.
Dan juga Anas.
Selalu meniupkan kedua tangannya.
Kemudian mengusapkannya ke seluruh badan.
Coba kamu berbaring.
Contohkan tidur yang baik dan benar.
Sesuai dengan kesehatan.
Dan juga sesuai dengan hadis sohih.
Dari Rasulullah SAW.
Nah, betul itu.
Nah, kan Sobri udah tiduran nih, Ustaz.
Berarti kita udah boleh tidur.
Sebentar, sebentar, sebentar.
Coba kalian ambil kedua tasbih itu.
Masing-masing satu orang satu.
Selalu menyuruh kepada putrinya.
Siti Fatimah Zahro.
Untuk berzikir sebelum tidur.
Jadi sekarang kalian baca.
Dan Allahu Akbar.
Sekarang gini dah.
Saya selaku pamannya Haikal.
Mohon maaf lahir dan batin.

Kalaupun mengenai sepeda.
Itu saya tanggung jawab.
Insya Allah nanti akan diganti.
Nggak usah, Pak De.
Aduh.
Ini dia Pak De.
Ini baru jiwa besar.
Maksudnya nggak usah ganti sepeda.
Kalau mau mah motor.

Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Akbar.
Allahu Akbar.
Haikal, hei.
Udah waktunya sholat subuh.
Bangun tidur itu jangan nguap.
Nanti setannya masuk.
Tapi harus baca doa.
Doanya gimana bangun tidur?
Udah mau habis subuhnya nih.
Ya.
Ulala.
ya allah apa
Dingin ya, dingin ya.
Sobri, wudhu itu pakai air.
Bukan pakai angin.
Tahu, mau tambal ban pakai angin.
Tapi Pakde, Ustadz, saya masih bingung.
Kenapa saya bisa di sini?
Bingung-bingung aja, cepetan udah.
Mau tahu nggak?
kamu mau tahu gak kenapa
Kamu bisa ada di sini.
Tadi kamu itu dibawa jin pesantren.
Jin bawa aku ke sini?
Ya, dari kamar Ustadz Musa.
Eh, udah belum wudunya?
Udah Ustadz. Malah ngobrol lagi. Masuk masjid ayo.
Akbar, Allahu Akbar.
allahu akbar allahu akbar
Allahu Akbar. La.
Ilaha illallah.
Kal.
Udah ikut yuk.
Doanya nanti aja dilanjutin. Udah panjang kok doanya.